Ada bekas kaki di atas.
Seorang pria berinisial GD ditemukan tewas pada Rabu malam dalam kondisi mengenaskan.
Jasad korban ditemukan di lantai dua rumahnya dalam kondisi berlumuran darah dengan jasad terlilit tali.
Istri korban yang mengetahui suaminya tewas hanya bisa menangis histeris dan harus ditenangkan oleh kerabatnya.
Warga di sekitar rumah korban mengaku sebelum ditemukan tewas,
Korban menerima tamu yang diduga debt collector terkait dengan uang piutang senilai 1 miliar rupiah. Kejadiannya pertama, saya datang sama Pak Binmas, dia datang ke sini, ada yang penagih yang mengaku yang punya uang, begitu. Katanya ada uangnya sekitar 1 M lebih. 1 M lebih. Iya. Itu katanya korban yang ini, yang bersangkutan dengan korban. Iya, katanya ini yang dia serahkan duit ke.
Polisi yang tiba di lokasi langsung memasang garis polisi dan menggelar olah TKP.
Kini jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polri Makassar untuk diotopsi.
Aparat kepolisian masih menyelidiki kasus ini untuk mengungkap penyebab kematian korban.